Jadi kalau misalnya kita setelah selesai kelas pasti kita minum kopi.
Bahkan memang setiap pemilihan kepala daerah ya, bupati itu selalu memasukkan di RPJMD-nya.
Disajikan lebih gurih. Dan juga pemakaian api besar hingga meliuk-liuk itu selain menjadi atraksi yang.
Yahudi di Amerika nggak begitu banyak kok.
Apakah tadi Anda mengatakan bahwa ada semacam
Sekali ini hampir 100% penting gitu.
So it's very important that you look.
Tetapi namun demikian menurut saya ini solusinya yang nggak ada jelas gitu.